Beginilah keseruan pada hari lelang kendaraan bekas di sebuah balai lelang di kawasan Daan Mogot, Jakarta Barat.
Perang tawar antara peserta lelang berlangsung begitu cepat.
Dalam hitungan detik, harga motor bekas yang dilelang bergerak naik.
Tidak hanya bersaing dengan mereka yang hadir secara langsung.
Para peserta lelang juga harus berlawan dengan peserta lain yang mengikuti lelang secara daring.
Ada 400 motor ditawarkan hari ini yang harus dilelang dalam waktu sekitar 4 jam.
Proses lelang satu unit motor rata-rata berlangsung kurang dari satu menit.
Kemarin kita udah buka.
Itu Mio yang lama.
Terus yang paling tinggi.
Kalau sekarang sih lagi banyak itu Vespa.
Vespa itu bisa 40 juta kemarin.
Jadi kita dari yang paling rendah paling tinggi ada semua.
Sementara itu, seorang peserta lelang mengaku ada keunikan tersendiri.
Saat membeli kendaraan bekas melalui lelang.
Sedihnya udah pasti ngalamin lah.
Ya dapat motor murah, untung banyak itu pernah.
Dapat kejebur ya istilahnya rugi.
Jual rugi ya pernah juga kayak gitu sih.
Suka dukanya pasti ada lah di lelang kayak gitu sih.
Membeli kendaraan bekas.
Dilelang memang ada tantangan tersendiri.
Namun jika cermat dan berani nawar dengan harga tertinggi.
Konsumen bisa mendapatkan kendaraan bermutu dengan harga di bawah pasaran.
Seperti yang dilakukan oleh Timbul Wismadi.
Pria 56 tahun asal Depok, Jawa Barat.
Yang kali ini akan mengikuti lelang ratusan kendaraan.
Di sebuah balai lelang di Cempaka Putih, Tangerang Selatan.
Saat ini ia sedang mengincar sebuah motor keluaran tahun 2019.
Yang dibuka dengan harga Rp13.600.000.
Menurutnya, harga motor ini kalau di pasaran masih berkisar 20 juta rupiah.
Adapun Timbul mengaku motor yang dibeli dari balai lelang.
Bisa dijual kembali dengan keuntungan jutaan rupiah.
Belum lagi kalau motor yang dibeli dari balai lelang tergolong antik.
Juta gitu lah, antara 2, 3, 5 gitu.
Kalau kejauhan ya kecuali kita dapat yang antik.
Ya kadang ada yang sampai 7 juta.
Tidak semua kendaraan bekas yang dijual di pusat lelang dalam keadaan layak jalan.
Sehingga calon pembeli harus jeli sebelum membeli.
Jangan beli kucing dalam karung saat beli kendaraan bekas di balai lelang.
Harga yang murah memang menggiurkan.
Tapi jika biaya perbaikan di luar ekspektasi,
Bisa-bisa Anda malah merugi.
Oleh karena itu calon pembeli sebaiknya datang langsung untuk memeriksa kondisi kendaraannya.
Bahkan kalau perlu ajak montir kenalan itu tahu berapa nih kira-kira biaya perbaikannya.
Dan biasanya kendaraan ini bisa dilihat 2 hari sebelum.

Sehingga masih banyak waktu untuk berpikir-pikir.
Selain kondisi kendaraan, calon pembeli juga harus pertimbangkan biaya pengurusan surat-surat kendaraan.
Yang bervariasi antara ratusan ribu hingga jutaan rupiah untuk sepeda motor.
Untuk mengikuti lelang, peminat bisa mendaftar di laman milik Balai Lelang.
Dan mengisi data serta mengunggah KTP.
Selain itu, peserta lelang juga wajib.
Menyetorkan sejumlah uang sebagai deposit.
Proses lelang berlangsung secara daring dan calon pembeli bisa menawar kendaraan yang diminati.
Dari mana saja mereka berada.
Posisi motor sendiri itu adalah 1 juta.
Kalau mobil itu 5 juta.
Tapi deposit tersebut apabila kita menangkan unit lelangnya itu.
Deposito itu jadi penambah untuk pelunasan.
Kalau misal pun kalah dalam pelelangan tidak dapat unitnya.
Itu tidak dipotong sama sekali, dikembalikan 100%.
kendaraan bekas yang dijual di balai lelang ini adalah kendaraan yang berbeda dengan kendaraan yang lainnya
kendaraan bekas yang dijual di balai lelang ini adalah kendaraan yang berbeda dengan kendaraan yang lainnya

Yang gagal bayar cicilan kepada perusahaan pembiayaan.
Semua kendaraan dijamin kepemilikannya dan disertai BPKB.
Arya Dita Utama, Nabil Haris, Jakarta, dan Tangerang Selatan.